Untuk sementara, layanan isi ulang oksigen gratis baru ada di tiga lokasi.
Di kantor Dishub Jawa Timur di Surabaya, kantor Samsat Gresik dan Sidoarjo.
Dibuka mulai pukul 9 pagi hingga 9 malam.
Pemprov menyediakan kuota hingga 500 meter kubik per hari.
Atau setara dengan 500 tabung ukuran 1 meter kubik di setiap lokasi pengisian.
Untuk mengisi oksigen gratis ini,
Untuk mendapatkan barcode yang berisi nomor antrean, waktu, dan lokasi isi ulang oksigen.
Per orang dibatasi maksimal 2 tabung ukuran 2 meter kubik.
Setiap warga pengisian itu 1.500 PSA, paling besar 2 kubik.
Paling besar itu maksimal 2 kubik.
Itu untuk tabung yang berapa? Yang sedang?
Kalau yang besar bisa, cuman pengisiannya tetap 2 kubik.
Oke, berarti dia hanya dapat seperempat mungkin ya?
Ya, mungkin.
Satu orang boleh berapa ini? Berapa?
Maksimal dua tabung isi 1.500 PSA yang ukuran 2 kubik.
Masih belum banyak warga yang memanfaatkan fasilitas ini.
Di kantor Dishub Jatim di Surabaya misalnya.
Sejak dibuka 17 Juli lalu,
Hanya ada 50-an orang saja yang mengisi ulang tabung oksigen di sini.
Warga mengaku sangat terbantu dengan pelayanan ini.
Tidak hanya karena gratis, tapi juga membuat banyak pilihan untuk isi oksigen.
Di tengah semakin sulitnya mendapatkan oksigen pada saat ini.
Untuk adik ipar saya, sedang kena COVID.
Memang dari online terus dikasih tahu ke sini.
Tapi udah pernah nyoba ke tempat-tempat lain?
Tempat lain belum pernah.
Untuk tante sama om saya.
Yang sedang COVID.
Iya, positif COVID.
Butuhnya memang sudah sejak lama atau baru-baru aja butuh?
Baru 3 hari yang lalu.
Selama ini selain di sini ke mana udah cari dulu?
Kemudian sempat cari ke toko ke mana ke?
Sempat cari tapi sering kehabisan.
Di tengah lonjakan kasus COVID-19 di Jawa Timur yang sudah mencapai lebih dari 36.000 orang per 7
Juli, oksigen menjadi kebutuhan yang prioritas.
Sayangnya, data Satgas COVID-19 menyebut
Dari kebutuhan 610 ton oksigen per hari, pasokan ke Jawa Timur hanya 360 ton tiap harinya.
Kalkulasi Satgas juga menyebut 550 ton oksigen dibutuhkan oleh 150 rumah sakit rujukan.
Ton untuk rumah sakit lapangan dan 1 ton oksigen untuk kebutuhan warga Jawa Timur yang melakukan isolasi mandiri.